Sakti. Allah, Sakti lepasin. Sakti, tolong. Sakti lepas.
Au, Sakti. Lepasin, Sakti lepas.
Kamu yakin kalau Raka mencintai
Kamu. Jangan macam-macam, lu maunya apa sih?

Yang ini ya, yang.
Seragam untuk pertunangan nanti ya? Bagus sih, Kak.
Bagus kok, cuman kurang matching aja sama seragam aku warnanya.
Beda. Gimana dong, Kak? Kayaknya jangan.
Pakai yang ini kali.

Donald.
Cuman ini aja nek, bikin jas di tempat.
Aku juga bagus kok. Ya, nanti aku bikinin jasnya terus.
Kamu tinggal pilih mana yang kamu suka.
Aku bikinnya yang sesuai sama seragam aku juga. Jadi nanti kita
Nenek, aku bikinin juga satu kebaya brokat Prancis.
Ada pinggirannya itu. Setuju ya, Nenek ya? Kita pesen bareng-bareng di situ aja tempat aku ya, Nenek ya. Jadi bisa langsing gitu loh. Iya. Bener bikin langsing berangkat Prancis. Kamu sekarang mau di
Udah lebih pinter ya.
Maksudnya apaan tuh?
Ya, lebih pinter ambil hatinya.
Dulu kan kamu sama nenek kayak kucing sama tikus tuh.
Sekarang ya udah lumayan lah.
Liatin aja deh, ini baru beberapa hari ya.
Nanti nih, nenek akan tergila-gila banget sama aku.
Dia bahkan bisa lebih suka sama aku daripada sama Ayah.
Itu kalau aku udah jadi istri kamu.
Kalau aku udah jadi istri kamu.
Juga ya.
Oh.
Kamu tuh kenapa sih ngeledekin aku terus?
Lah, kenapa kamu harus malu?
Ya kamu kan emang calon istri aku.
Makanya kita tunangan.
Tuh dipanggil nenek tuh.
Nenek selalu udah nggak bisa ngeliat orang seneng.
aku masuk dulu ya
Ya udah deh.
Aku juga pulang.
Ngomong sama kamu, Ta.
Oh, berarti bener ya, kamu dari

Lepasin tangan aku dong. Talita. Aduh.
Yaudah, tapi lepasin tangan aku. Au.
Talita, denger aku dulu.
Tapi kalau bener kamu udah tunangan sama Raka.
Iya, benar. Tapi lepasin tangan aku.
Sakti. Allah, Sakti, lepasin. Sakti.
Tolong! Sakti, lepas! Sakti. Dengerin aku, Sheila. Lepasin!
Kamu yakin kalau
Jangan macam-macam, lu maunya apa sih?
ngapain lu mukul gue
Hah?
aku cuma mau kasih selamat
buat kalian berdua
hei gue tau lu selalu dari dulu

Tuh terobsesi sama cewek gue.
Tapi ingat ya.
tentu lu obsesi sama cewek gue
tentu lu obsesi sama cewek gue
Dia punya gue.
Dan gue akan selalu ngelindungin dia.
Kalau ngomong pikirin dulu ya.
Ada sejarahnya dalam hidupku.
Aku pernah nyakitin dia?
Bukan lo, men.

Selalu mencintai dia.
Terserah lu mau ngomong apa.
Dia sama gue.
Kalau emang nantinya Talita bakal menikah sama
Tapi lo jangan GR dulu.
Lo kan baru tunangan sama dia.
lu kan baru tunangan sama dia
Pertarungan baru dimulai, men.
dan gua yakin
Gue yakin cuma gue.
Satu-satunya laki-laki yang bisa ngebahagiain dia.
Lo mau buka?
Lihat aja ntar.
Oh, lu anak.
Hilangin.
udah dompet udah dibalikin
Eh.
bapak kangen sama kamu
Ya.
Hidup sendiri. Bapak.
Maafin, maafin ayah.
Kalau Bapak nggak boleh ikut sama kamu, Bapak masih boleh minta uang sama kamu.
Bapak mau.
Tapi boleh, tapi Bapak harus janji sama ayah ya, Pak.
Bapak janji kalau uangnya itu bukan untuk judi, Pak.
Bapak janji dulu sama ayah, Pak.
Kamu udah gak percaya sama Bapak.
bapak udah nggak judi ayah
Maafin ayah, Pak. Ayah nggak bisa percaya sama Bapak.
Maafin ayah, Pak.
Ya udah, Bapak janji. Bapak janji.
Bapak, Pak, Bapak, Bapak, ayah serius, Pak, ayah nggak bisa, Pak.
Pak, Pak.
Jangan, Pak. Bapak, Ayah mau Bapak itu belajar, Pak.
Bapak kembaliin dompetnya Ayah.
Kembaliin dompetnya Ayah pokoknya.
Bapak, ayah serius, Pak. Ayah mau Bapak itu belajar.
Ayah nggak mau Bapak begini terus, Pak.
Saya mau Bapak tuh jalannya lurus.
Macam-macam, Pak. Bapak, ayo serius, Pak.
Hah? Jadi begitu.
Sejak kapan kamu jadi anak kurang ajar?
Bapak, ayah serius, Pak. Ayah nggak mau Bapak begini terus. Ayah serius, ayah. Dasar anak nggak tahu diri. Bapak!
Ayah saya.
Sama Bapak.
Saya mau Bapak itu berubah, Pak.